Di tengah pandemi COVID-19, tidak jarang orang memanfaatkan untuk membuka bisnis atau usaha, termasuk bisnis parcel.
Berbeda dengan parsel biasanya yang hanya berisi buah atau makanan,
Parsel yang ini untuk dikirimkan kepada kerabat yang sedang isolasi mandiri.
Penjual parsel COVID-19 Dwi Meida Fitri awalnya hanya berjualan parsel buah saja.
Kini bisnisnya merambah ke parsel COVID-19 yang ia isi dengan vitamin serta susu.
Harganya pun beragam, mulai 215.000 hingga 1 juta rupiah, tergantung isi dan permintaan pembeli.

Dan madu. Jadi nanti customer itu tinggal pilih mau yang mana. Tapi kita juga sebenarnya nerima untuk yang custom. Biasanya kalau dari perusahaan atau kantor itu mereka request misalnya ditambahin alkes oximeter atau ditambahin roti gitu, atau misalnya ditambah.
Penjual parsel COVID-19 lainnya, Anissa Ritonga, membuka bisnis parsel COVID-19 sejak awal tahun 2020.
Berbeda dengan parsel COVID-19 yang biasanya berisi buah, vitamin, dan susu.
Ibu rumah tangga dua anak ini memilih menjual parsel berisikan obat-obatan herbal.
Dari keinginan membantu orang lain, kini Anissa bisa mendapat omset hingga 5 juta rupiah dalam sehari.
Jadi intinya kita pengen ngebantu mereka yang memang mau menolong atau berbagi dengan sahabat keluarga yang lagi sakit.
Tapi di sisi lain kita juga berharap herbal-herbal ini juga bisa benar-benar membantu mereka yang sedang berjuang melawan COVID gitu.
Bisnis farmasi dan obat-obatan kini meningkat, termasuk di dalamnya parsel yang berisikan
Ini umumnya banyak yang mengalami kemunduran ya, mengalami kontraksi pada saat pandemi.
Tapi sebetulnya sejumlah bisnis tertentu itu justru naik.
Nah, itu bisa kita lihat kalau di makronya kita tuh bisa lihat dari misalnya sebagian daripada industri manufaktur yang kaitannya dengan makanan, minuman, dan farmasi obat-obatan itu tumbuh tinggi.
Terutama yang farmasi dan obat-obatan itu tumbuhnya double digit, luar biasa ya.
Meskipun harga parsel COVID-19 terbilang mahal, namun masih ada orang berminat membeli parsel COVID-19.
Salah satunya Nisa Setia Hadi.
Ia tidak ragu merogoh kocek yang tidak sedikit untuk dua kali membeli parsel yang akan dikirimkan kepada kerabatnya yang sedang isolasi mandiri.
Menghemat waktu pertama, kita nggak perlu keluar, kita nggak perlu ke pasar.

Politik sekalipun.
Jadi kayak easy aja gitu loh, mempermudah segalanya gitu aja.
Jika Anda menerima parsel, jangan lupa tetap menyemprotkan disinfektan.
Untuk meminimalisir penyebaran virus.